Sosok Diah Putri Ambarwati, seorang petugas farmasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur,
Merupakan wanita yang memiliki kepedulian penuh kepada anak-anak dengan penyakit atresia bilier.
Penyakit atresia bilier tergolong langka terjadi.
Kasus ini biasa terjadi satu kali berbanding dengan 10.000 hingga 15.000 kelahiran.
Wanita berusia 37 tahun ini telah bergerak untuk memberikan donasi bagi para pejuang hati di Indonesia sejak tahun 2015 lalu.
Di tahun 2017, Diah bersama beberapa rekannya mendirikan sebuah rumah singgah yang dinamakan Rumah Singgah Pejuang Hati di Kenari, Jakarta Pusat.
Rumah singgah ini diperuntukkan bagi para bayi dan orang tua yang berasal dari luar Jabodetabek.
Dan harus menetap di Jakarta untuk menjalani pengobatan anak.
Setelah di sini ya, karena kita banyak teman seperjuangan sama-sama kayak gini ya, jadi bisa di sini lebih mentalnya lebih kuat, lebih kayak gimana ya, dibilang nggak bisa nerima kenyataannya ya, anak-anak gini harus siap, benar-benar siap. Apa pun yang terjadi harus benar-benar siap. Kayak sekarang lagi stabil, bisa aja nanti besok atau lusanya tiba-tiba BAB darah, muntah darah, demam tinggi.
Dan diare segala macamnya sering terjadi. Pengobatan yang mahal dengan waktu yang panjang menjadikan rumah singgah ini sebuah angin segar bagi para orang tua anak.
Pengidap atresia biliar. Tak hanya kebutuhan anak pengidap, rumah singgah juga memberikan pendampingan kesehatan mental pada orang tua. Hal ini dilakukan agar orang tua memiliki pemahaman mengenai risiko terburuk dari proses yang mereka jalani bersama sang anak. Kita bukan hanya melihat anaknya berpulang, tapi bagaimana orang tuanya yang harus kehilangan anaknya setelah mereka berjuang cukup panjang, mengorbankan segala hal gitu ya.
Pada akhirnya kami memberikan pemahaman bahwa ini memang konsekuensi ya, ini jalan takdir.
Artinya semua perjuangan juga tidak menjanjikan kemenangan, tapi paling tidak kita sudah menempuhnya.
Perjuangan merawat hati yang dilakukan Diah.
Putri Ambarwati bersama relawan lain bukanlah pekerjaan yang bisa dilakukan sendirian.
Jalan sunyi untuk memberikan harapan hidup bagi mereka yang terlahir sakit membutuhkan bantuan nyata dari masyarakat luas.